Bocor ini adalah data BPJS. Masyarakat tentu jadi bertanya apakah masih ada jaminan keamanan data pribadi kita di dunia maya saat ini. Kita elaborasi lebih lanjut masih dengan dua
Sumber saya yang masih belum lelah tentunya memberikan insight dari sisi media atas isu ini. Mbak Desaf dan juga Bang Vito, ini membahas data bocor jumlahnya kali ini ratusan.
Saya ke Bang Vito lagi nih, bagaimana media terutama Detik melihat dan juga mengawal peristiwa ini?
Iya, ini jadi keprihatinan kita bersama ya kalau misalnya benar angkanya 279 juta.
Dimiliki oleh akun bernama Coach itu dan sampelnya yang sudah dikeluarkan 100.000.
Ini adalah angka yang terbesar yang pernah terjadi kebocorannya.
Angkanya lebih besar dari angka jumlah penduduk Republik Indonesia.
Karena konon kabarnya jumlah data orang yang meninggal juga ada.
Tapi beginilah Fani, ini juga sebenarnya jadi cermin.
Siapa pun lah ya, kita nggak mau menyalahkan institusi apa segala macam.
Tentu saja institusi yang lalai harus dibenahi dan orang yang bertanggung jawab harus diberikan sanksi.
Tapi menurut saya kondisi kan.
Jadi sekarang-sekarang ini aja ya, sebelumnya e-commerce bocor juga datanya.
Beberapa waktu yang lalu data DPT 2014 yang jumlahnya jutaan juga bocor dan diperjualbelikan gitu.
Dan setiap hari kita mengalami sendiri, barangkali Fani dan Mbak Dewi juga mengalami setiap hari.
Mendapatkan SMS dari akun anonim yang tidak dikenal yang menawarkan.
Apa namanya, pinjaman atau kemudian usaha untuk menipu dengan mengatakan selamat Anda menjadi pemenang dan lain sebagainya. produk lain,
Itu kan bentuk nyata kebocoran yang terjadi.
Jadi punggawa-punggawa yang selama ini siapa pun mereka yang harusnya menjaga kerahasiaan data pribadi.
Tidak menganggap ini secara serius.
Atau justru yang lebih parah adalah mereka menganggap bahwa ini komoditas yang bisa menguntungkan.
Menguntungkan diri mereka sendiri.
Jadi di republik ini sebenarnya kebocoran data dari level yang kecil gitu ya, yang harian itu biasa terjadi gitu.
Tiba-tiba kita ditelepon oleh lembaga pembiayaan menawarkan pinjaman dan lain sebagainya.
Padahal kita nggak pernah memberikan data kepada mereka.
Kita nggak tahu data itu datangnya dari mana dan lain sebagainya.
Itu sudah terjadi belasan tahun, puluhan tahun, saya nggak tahu mulainya dari mana.
Jadi kalau misalnya ada data.
Yang kejadian yang besar-besar seperti yang terjadi di media seperti yang kita lihat beberapa hari terakhir ini ya.
Biasanya juga terjadi sih.
Bagaimana data kemudian menjadi sangat mudah kita didoxing.
Kemudian kita ditelanjangi di sosial media hanya karena kita berseberangan pendapat atau berseberangan opsi politik misalnya.
Dan kemudian lawan-lawan.
Lawan-lawan narasi politik tersebut menelanjangi kita sebagai bentuk intimidasi.
Itu kan bagian dari kebocoran data.
Jadi sebenarnya data kita di Indonesia ini memang sebenarnya sangat-sangat rentan.
Dan ini menjadi masalah skala nasional menurut saya.
Apalagi sekali lagi kalau misalnya benar.
Ini akun yang bernama Coach yang mengatakan dia punya 279 juta.
Negara Indonesia ya semua telanjang, Fani.
Dan ini sangat berbahaya buat kita.
Harapan kita, upaya kita untuk menegakkan kedaulatan data yang di pemerintah dengung-dengungkan beberapa waktu belakangan ini.
Faktanya ya kita sangat rentan dan sangat rapuh.
Upaya kita untuk melindungi diri, menjaga kerahasiaan itu benar-benar rentan sekali.
Dan ini juga dilakukan atau katakanlah.
Peristiwa ini terjadi di lembaga yang notabene harusnya pengawasan sibernya kan cukup kuat atau lebih kuat.
Begitu ya Mbak Desaf.
Saya ke Mbak Desaf sekarang ya.
Dan beberapa kemungkinan yang menurut pakar siber ini terjadi.
Dua di antaranya adalah juga kelalaian satu pihak atau suatu pihak.
Kalau tadi Bang Vito bilang jangan, katakanlah fokus kita jangan mencari pertanggungjawaban.
Tapi kalau kita bicara mengenai pertanggungjawaban.
Tentu kita tidak bisa menutup mata.
Ini harus ada pertanggungjawaban hukumnya.
Kemudian juga tadi lemahnya pengamanan siber di Indonesia.
Mbak Desaf melihatnya seperti apa?
Ini terjadi pada lembaga BPJS.
Tidak menutup kemungkinan ini juga terjadi atau bisa terjadi di lembaga-lembaga lainnya.
Itu sudah terjadi ya, Fani ya.
Tahun lalu kan 2020 kan catatan berbagai lembaga kan menunjukkan setidak-tidaknya ada 6 kali kasus besar.
Data publik bocor, dicuri, diperjualbelikan, diretas, dan seterusnya.
Ini bahaya dari setidak-tidaknya dua sisi ya.
Mas Vito menyebut sisi ekonomi ya, kejahatan ekonomi.
Data diperjualbelikan untuk kepentingan ekonomi, dipalsukan untuk kepentingan ekonomi.
Tahu-tahu mau pinjam uang di bank nggak bisa karena ternyata masih punya tunggakan sekian ratus juta.
Padahal tidak pernah pinjam.
Tahu-tahu namanya dipakai untuk pinjaman online yang sangat besar.
Urusannya dengan hukum bisa sangat lama dan.
Dan kemudian satu isu lain yang tidak kalah ngerinya.
Yang tadi itu, bagaimana data yang bocor ini dipakai untuk menyerang lawan politik.
Ya. Jadi ada doxing, ada macam-macam lah karena berseberangan ideologi, berseberangan kepentingan dan seterusnya.
Ini dua hal yang sangat serius.
Nah, yang sangat kurang dan saat ini sangat kita tunggu adalah.
Kasus itu kabarnya gimana?
Betul, betul. Penanganannya sampai sejauh ini seperti apa?
Untuk sampai pada proses perbaikan, kita
Kita perlu melakukan evaluasi.
Untuk sampai pada evaluasi kita perlu investigasi dulu apa masalahnya.
Di mana kita kemudian bisa mengidentifikasi titik-titik mana yang dianggap lemah.
Bagaimana titik-titik itu bisa diperkuat, diperbaiki.
Dan kalau kemudian kita ketemu pada kelompok-kelompok yang memang melakukan ini dengan sengaja.
Maka kelompok itu harus mendapatkan hukumannya ya, harus ada sanksinya, apakah di dalam maupun di luar pemerintahan.
Ini yang sampai sekarang masih. Jadi.

jadi kita menganggap bahwa
Media dan publik menganggap ini sebagai hal yang sangat biasa gitu ya.
Oh, kemarin sudah kejadian, sekarang kejadian lagi, besok kejadian lagi. Nggak.
Sangat berbahaya, betul, ini sangat berbahaya.
Dan data pribadi nggak ada harga dirinya di Indonesia ini.
Ngeri gitu ya.
ini mengerikan sekali mana kita membangun martabat hal ini ya
Membangun martabat kita sebagai negara yang berdaulat.
Kalau data-data kita dengan begitu mudah bisa diambil oleh siapa pun.
Termasuk mereka yang tidak tinggal di Indonesia.
Dan bisa dipakai sebagai kekuatan untuk menyerang kita.
Bagaimana dengan rahasia negara ya, Mbak Desaf?
Berarti kalau misalnya melihat ini apakah berkorelasi dengan urgensi pengadaan RUU perlindungan data pribadi?
Bang Vito dan juga Mbak Desaf. Saya ke Bang Vito dulu deh.
Iya, perlindungan rancangan undang-undang itu kan sebenarnya apa pun itu adalah regulasi itu kan sebenarnya tools.
Tapi yang harus dibangun itu sikap mental dan tingkat disiplin barangkali.
Pengawasan dan pengendalian terhadap data.
Jadi data itu jangan lagi dianggap sebagai sesuatu yang bisa disimpan dalam.
Laci saja tanpa pengawasan dan security yang kuat dan cermat gitu.
Jadi sikap mental kita sih barangkali sekali lagi ini adalah puncak gunung es, Fani, menurut saya.
Betul, saya setuju bahwa kalau ini benar benar bocor.
Pelakunya harus ditindak sangat tegas, institusinya harus diberi pelajaran yang sangat tegas.
Apalagi kalau misalnya benar BPJS Kesehatan.
Lalai dalam menjaga data kita, ya itu sangat berbahaya sekali.
Karena hampir semua data warga negara Indonesia yang beradministrasi itu pasti ada di BPJS.
Tapi lebih dari itu menurut saya ini adalah bagaimana kita mengelola kembali.
Bagaimana kemudian sikap mental kita dalam pengelolaan data dan penyimpanan data.
Jangan lagi kemudian data itu di.
Ditaruh serampangan sehingga bisa dijadikan komoditas dan diperjualbelikan.
Untuk kepentingan-kepentingan macam-macam.
Sekarang-sekarang ini barangkali alasannya memang alasan ekonomi semata.
Tapi ke depan ya.
Menguasai sebuah negara kan kalau kita punya datanya enak banget.
Itu yang terjadi sama pemilu Amerika Serikat yang dituduhkan.
Hacker hacker Rusia terlibat dalam pemilu beberapa tahun.
Yang lalu di negara itu.
Kalau Mbak Desaf sendiri seperti apa, Mbak Desaf?
Saya melihat bahwa isu tentang rancangan undang-undang perlindungan data pribadi.
Setidak-tidaknya punya hal yang jadi concern ya.
Yang pertama bahwa ini mendesak dan sudah sangat penting untuk kita dibahas.
Sebagai salah satu bentuk ikhtiar gitu ya.
Isu pencurian data ini.
Dengan undang-undang diharapkan kita akan tahu bagaimana ini aturan main.
Untuk mereka yang bergerak dalam bidang storing data.
Marketplace yang ngumpulin data itu datanya ditaruh di mana?
Kalau bocor apa?
Sanksinya buat mereka.
Ketika menyimpan data, apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan.
Misalnya gini, di Amerika Serikat dan di beberapa negara Eropa.
Ada aturan di mana.
Sebuah lembaga boleh menyimpan data.
Nasabah gitu ya, user atau customer itu cuma untuk 3 tahun saja.
Nah, itu data harus dihapus.
Nah, apakah Indonesia perlu mengambil
Hal seperti itu sebagai salah satu policy.
Patut dipertimbangkan ya.
Hal lain misalnya, apakah
Data yang menyangkut.
Yang sangat seperti yang ada di BPJS kali ini.
Ini harus disimpan dengan cara-cara tertentu.
Libatkan orang-orang dengan kapasitas tertentu.
Sehingga ketika terjadi kebocoran,
Mereka setidak-tidaknya punya standar kompetensi.
Yang kita bisa harapkan untuk melakukan.
Cuma mitigasi ya, tetapi langkah.
Langkah ameliorasinya gimana?
Pencegahan situasi menjadi makin buruk gimana?
Concern terhadap rancangan undang-undang ini.
Bahwa masih ada bagian misalnya pasal 24.
Yang kalau tidak salah itu secara.
Kerahasiaan negara, keamanan nasional.
Isu-isu pembangunan dan.
Isu tentang data pribadi itu.
Boleh dikesampingkan dengan catatan catatan tertentu.
Patut menjadi perhatian kita saya kira dan media.
Karena sekali lagi ini mengingatkan kita pada.
Apa yang disampaikan oleh Mas Vito pada bagian pertama tadi.
Perlindungan undang-undang perlindungan data pribadi.
Justru menjadi alat negara untuk merepresi kelompok-kelompok.
Yang mungkin punya kritik-kritik atau dianggap bertentangan dengan.
Kepentingan negara gitu.
Pemerintahnya atau kepentingan para pejabat tertentu.
Melegalkan apa yang disebut.
Hati-hati. Jadi secara

Jadi sebenarnya masih ada atau masih banyak pekerjaan rumah ya.
Bang Vito dan juga Mbak Desaf.
Masih panjang perjalanan Indonesia dalam mencapai kedaulatan pengolahan keamanan siber.
Tapi kita tentunya masih punya harapan terutama mengenai edukasi.
Dan juga kita tugas media untuk mengedukasi dan meliterasi warga.
Untuk tetap harus waspada menjaga keamanan data dirinya masing-masing.
Sayang sekali karena durasinya sangat sempit.
Mbak Desaf dan juga Bang Vito. Insight malam hari ini yang sangat berguna tentunya akan.
Dan kita juga harapkan bisa menjadi pertimbangan ya bagi pihak berwenang.
Di luar sana yang menonton CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini dalam.
Apa ya, membuat kebijakan, kemudian juga menangani kasus-kasus yang sedang terjadi ke depan ini.
Terima kasih atas waktunya.
Bang Vito dan juga Mbak Desaf, sehat selalu.
Terima kasih telah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Dan tetaplah bersama kami, CNN Indonesia Newscast masih akan segera kembali.